Dua pasien positif virus corona dinyatakan sembuh dan siap dipulangkan.
Mereka adalah pasien kasus nomor 6 dan pasien kasus nomor 14.
Juru bicara penanganan virus corona Ahmad Yurianto menjelaskan.
Kedua pasien tetap harus menjalani isolasi mandiri di rumah masing-masing selama 14 hari.
Keduanya dinyatakan negatif COVID-19 setelah menjalani pemeriksaan dua kali di rumah sakit.
Ahmad Yurianto mengatakan saat ini pihaknya tengah mengedukasi pasien. Pasien 06 dan pasien
Agar setelah pulang mengisolasi diri dari lingkungan keluarganya selama 14 hari.
Hal ini dilakukan karena besar kemungkinan pasien yang sudah sembuh dapat tertular kembali COVID-19.
Pasien yang sudah dinyatakan sembuh diminta tetap menjaga jarak dengan lingkungan sekitar.
Menggunakan masker, tidak menggunakan peralatan makan yang sama.
Serta mengurangi aktivitas di luar rumah.
Ini sudah dua kali diperiksa negatif.
Artinya sekarang kita sedang mengedukasi mereka untuk persiapan pulang.
Dengan melaksanakan self isolated.
Artinya dia harus melakukan isolasi diri di lingkungan keluarganya.
Ini bukan sesuatu yang mudah karena kita harus menyampaikan betul.
Meskipun sudah negatif.
Masih kita harapkan mereka berhati-hati.
Kondisinya baik, tidak ada keluhan apa pun.
Dan kita sudah sebentar lagi akan mencoba mengkoordinasikan untuk bisa dikembalikan.
Tentunya di dalam self isolated ini mereka harus tetap menggunakan masker.
Menghindari kontak dekat dengan anggota keluarganya.
Tidak menggunakan alat makan dan minum bersama.
Kemudian mengurangi aktivitas.
Di luar rumah.